Ntar kamu kabur lagi. Pokoknya kamu harus ganti rugi. Kalau enggak, saya akan melaporkan kamu ke polisi. Stop! Udah, Pak. Bapak tenang aja. Saya yang bakalan ganti rugi. Segini cukup kan? Lain kali, jangan ulangi lagi ya. Gue harus.
Harus tetap pastiin Adrian sibuk hari ini. Adrian kan janjian sama Lia. Kalau Lia nggak dateng, bisa-bisa.
Adrian tahu kalau Lia ada masalah dan bebasin dia.
Ngapain sih lu ke sini?
Gue mau ngasih berita bagus ke lo.
Kemarin tuh orang tua lo minta maaf karena kelamaan nunggunya.
Sekarang mereka mau ketemuan lagi.
Ya serius lah.
Orang mereka datang kok kemarin.
Lo nya aja sibuk ngejar si Lia.
Gue mau ketemu sama mereka.
Hari ini mereka mau ketemuan di.
Tapi kan gue udah janji sama si Lia.
Janjian sama Lia itu kan jam 7.
Berarti gue masih punya sejam.
Abis nemuin kedua orang tua gue.
Gue akan langsung ke taman buat ketemu sama Lia.
Eh, kok lo diem aja sih? Bisa kan?
Mer, makasih ya, Mer.
Kalau nggak ada lo mungkin sekarang gue di penjara kali.
Biasa aja lagi.
Mer, gue kangen deh sama kita yang dulu.
Kita suka jalan-jalan bareng, bercanda bareng.
Ya mungkin sejak.
Ada Belinda itu kali ya.
Lo jadi kayak gitu.
Tapi gue boleh nanya suatu hal nggak?
Kenapa sih lo nurut aja sama Belinda?
Bukannya gue ngejelek-jelekin Belinda, tapi kan.
Belinda bukan temen yang cocok buat lo.
Walaupun kamu gak bisa ngelepasin Belinda.
Tapi yang jelas aku bakal selalu jadi teman kamu.
suatu hari nanti
aku bangga jadi temen kamu
suatu hari nanti aku bangga jadi temen kamu
Ngebalas kebaikan kamu kok, ya.
Ya udah sih, nyantai aja.
Oh iya, lo bukannya janjian sama Adrian?
Di sana buruan pergi.
Ya udah, gue duluan ya.
Ini ada pelanggan yang butuh pembantu.
Jadi kamu bisa bekerja sekarang.
Lokasinya nggak jauh dari sini kok.
Jadi kalau anak kamu mau datang menjenguk.
Terima kasih ya, Pak.
Ada uang muka.
Nanti setelah kamu bekerja.
Bulan depan kamu bisa ambil semuanya.
Terima kasih ya, Pak.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Wanita itu telah masuk ke dalam jebakan kita, Bu Ingrid.
Jadi dia udah masuk dalam jebakan, Bu.
Terus kita tinggal tunggu hasilnya.
Oh, ada meeting dadakan ya, Om?
Kira-kira selesainya kapan?
Mudah-mudahan aku gak telat deh.
Oh gitu ya.
Oke, kita tunggu deh.
Dri, kata orang tua lo,
Mereka ada meeting dadakan.
Terus nggak bisa ditunda.
Tunggu. Bisa.
tidak kita disuruh tunggu
Padahal sebentar lagi aku harus berangkat.
Kak Lia nggak? Kak Lia lagi.
itu mau dari facebook
Assalamualaikum. Kamu mau aku anterin masuk? Udah nggak usah. Mendingan sekarang kamu pulang aja, udah sore. Ya. Ya udah.
Pulang dulu ya. Nih. Kakak, kakak. Ini ada titipan surat. Dari siapa? Apa isinya, Kak? Oh, berita bagus. Ibunya aku tuh dapat pekerjaan. Jadi
Pembantu rumah tangga. Alhamdulillah. Tapi.
Berarti Bu Ranti udah nggak tinggal di sini lagi dong? Ya mungkin sementara kayak gitu. Tapi kan bukan artinya kita nggak bisa.
Ketemu sama ibuku. Ibuku juga udah pesen kok, katanya kalau misalnya kita pengen ketemu, kita mampir aja ke tempat kerjanya.
Sebenarnya apa sih maunya si Adrian? Janji-janji sendiri, ingkar-ingkar sendiri.
Apa dia emang
Sengaja mau main-mainin aku.
Li, Lia, gue minta maaf dong, Li, sama lo. Ya gue tahu gue emang salah, tapi lo tolong dulu dengerin.
Penjelasan gue ya, gue itu sama sekali nggak ada niat untuk datang terlambat. Emang sebelumnya tuh gue ada
Urusan yang harus gue urus.
Aku harus kerja dengan rajin supaya aku bisa ngumpulin banyak uang untuk Lia semuanya.
Biar dia nggak perlu kerja keras dan hidup susah lagi.
Lia, ibu kangen banget sama kamu.
Rasanya ibu nggak sabar pengen tunggu sampai besok.
Jadi Mercy yang bebasin kamu, Li.
Awalnya aku tuh juga gak nyangka, Yu.
Di luarnya aja Mercy tuh benci banget sama aku.
Padahal aslinya dia baik banget.
Buktinya aja dia mau susah-susah nolongin aku.
Aku tuh udah ngira, Li.
Si Mercy itu emang orangnya baik.
Ya, cuma lingkungan yang buruk aja yang bikin dia kayak gitu.
Mudah-mudahan aja kita bisa temenan lagi ya bertiga kayak dulu.
Aku tuh kangen banget loh sama Mercy.
Oh iya Ranti, kemari sebentar.
Saya mau pergi kerja dulu ya. Tolong jaga rumah baik-baik.
Kalau ada tamu yang tidak diundang, jangan bukakan pintu.
Saya mau bicara.
Ada apa, Pak?
Ada apa ini, Pak?
Pak Budi mau apa ke sini?
Aduh, kamu nggak lihat apa?
Saya ini mau merampok.
Pak Budi nggak bisa melakukan itu, Pak.
Kamu nggak tahu apa?
Yayasan pembantu yang saya punya itu betul-betul tidak ada.
Itu hanya fiktif.
Hanya kedok untuk kita bisa merampok.
Budi keluar, Pak.
Bang Budi keluar.
Ah, minggir.
Ini? Hah?
Kamu harus pilih dua pilihan.
Kamu mau beresin barang-barang ini?
Semua barang-barang.
Jangan sampai ada ketinggalan.
Apa yang aku lakukan ini?
Tapi apa aku punya pilihan lain?
Kalau aku menolak,
Mereka akan membunuhku.
Sampai jumpa lagi.